Putra Abu Bakar Ba'asyir Abdul Rohim ditemui di Pondok Pesantren Al-Mukmin Ngruki, Sukoharjo.
Membenarkan keluarga telah mendengar kabar tersebut.
Namun keluarga tidak mempersiapkan penyambutan ataupun kegiatan.
Hal ini berkaca pada pengalaman Januari 2019 yang ternyata tidak benar.
Hingga kini keluarga belum menerima surat resmi ataupun penjelasan resmi perihal pembebasan ini.
Bahkan pihak pengacara juga belum bisa memberikan keterangan secara pasti perihal pembebasan ini.
Keluarga hanya mempersiapkan mental saja.
Sementara menyangkut nantinya Abu Bakar Ba'asyir akan tinggal di mana,
Keluarga mengaku akan berada di dalam pondok pesantren Al-Mukmin Nguruki Sukoharjo.
Karena di sinilah tempat tinggalnya selama ini.
Sementara kondisi Basir sehat dan memohon doa diberi kesehatan.
Kami dari pihak keluarga justru mendengar berita ini dari media sosial malahan.
Jadi sampai hari ini pihak keluarga belum menerima informasi apa pun yang sifatnya resmi.
Pihak lapas ataupun dari pihak Kemenkumham ataupun dari pihak mana pun.
Pada Januari 2019 lalu, Abu Bakar Ba'asyir juga disebut-sebut akan bebas.
Dan keluarga telah mempersiapkan penyambutan.
Tetapi pendiri Pondok Pesantren Al-Mukmin Nguruki Sukoharjo tersebut batal bebas saat itu.
Kartika Bagus, Sukoharjo, Jawa Tengah.